Presiden Jokowi kembali meminta lagu Ojo Dibandingke dibawakan dalam pesta.
Ngunduh mantu pernikahan Kaesang di Puro Mangkunegaran.
Sang pencipta lagu Abah Lala, seniman asal Boyolali mengaku bangga.
Lagunya kembali dinyanyikan di hadapan tamu penting dengan versi karawitan.
Pencipta lagu Ojo Dibandingke Abah Lala kembali dibuat bangga oleh Presiden Jokowi.
Lagu yang pernah viral saat perayaan kemerdekaan Indonesia di Istana Negara.
Kembali diminta Presiden Jokowi dibawakan dalam versi karawitan.
Saat acara ngunduh mantu pernikahan putranya Kaisang Pangarep dengan Erina Gudono.
Di Pura Mangkunegaran pada hari Minggu.
Ditemui di Boyolali pada Sabtu, Abah Lala yang bernama asli Agus Purwanto.
Mengaku justru mengetahui lagu ciptaannya akan dibawakan dari media sosial.
Dirinya juga mendapatkan undangan untuk menghadiri acara tersebut.
Di Puro Mangkunegaran.
Pada Minggu siang.
Abah Lala mengaku senang dan merasa beruntung mendapat undangan dari Presiden Republik Indonesia.
Jika mendapat kesempatan, seniman asal Boyolali ini juga siap menyumbangkan.
Lagu kebanggaannya tersebut secara langsung.
Di situ nanti lagu Ojo Dibanding-Bandingke akan dinyanyikan para waranggono.
Karawitan mungkin dari Surakarta sana.
Ya, saya senang, alhamdulillah.
Jarang-jarang loh lagu itu, lagu yang Jawa.
Pop, keroncong itu dijadikan irama ladrang atau mungkin langgam.
Dan disajikan dalam acara pernikahan putra dari Pak Presiden Joko Widodo.
Itu menurut saya ya sangat spesial.
Abah Lala berharap semoga lagu yang dibawakan dalam acara itu.
Bisa memberikan hiburan kepada seluruh tamu acara ngunduh mantu Presiden Jokowi.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.